Bang, maaf nih, uang sekolahnya Indah belum dibayar.
Ayu boleh minta dikit ya?
Yaudah, gini aja.
Ini lu pegang, lu atur deh semua ya.
Alhamdulillah. Makasih banyak ya, Bang.
Pengen lo sama sepeda ini?
Indah boleh minjem gak sepedanya?
Beli sama bapak.
Lu. Bapak lu kan juragan daging.
Tapi udah bangkrut.
Ya Allah, tetangga aja bisa ngina anak gua kayak begitu.
Kasihan ya, Bu.
Lakinya kena tipu.
Lakinya sekarang bangkrut.
Pantesan aja sekarang hidupnya jadi susah.
Semenjak dagangan lakinya nggak laku.
Makanya Bu, so alim sih hidupnya.
Jangan kayak dia.
Sekarang bangkrut kan?
Rasain ya, Bu.
Katanya si P itu kena tipu, Pak.
Paling gara-gara jarang sedekah dia.
Waduh, tutup dong usaha dagangnya dia.
Ya iyalah, kan dia nggak punya modal lagi.
Wah.
Miskin dia sekarang ya.
Iyalah, makin banyak.
Lo sama seseorang yang bisa bikin kita kaya raya. Sama siapa?
Yang jelas, dia akan ngasih modal sama kita, Bang.
Lo mau hidup miskin atau mau hidup kaya raya?
Abang mau ke pasar, ada orang mau ngirimin daging.
Biasanya dagingnya dikirim kemari.
Iya ya, maklumin deh.
Namanya juga langganan baru.
Oh, alhamdulillah deh abang udah mulai jualan.
Tapi nggak nunggu sholat subuh dulu?
Udah nanti aja deh di pasar ya.
Abang buru-buru nih.
Abang berangkat ya.

tambahin tambahin bang
Tambahin, tambahin, Bang. Iya. Makasih ya, Bang.
Kasih ya.
Buat warung makan kayaknya nih, Bang ya.
Benar-benar ini daging bagus nih, Bang.
Bang, daging aja, Bang.
Nah, tambahin dikit.
Iya, pasti.
Udah nggak kembali nih ya.
Nggak bang, Bu, dagingnya, Bu. Fresh ya?
Pendapatan gue hampir 2 kali lipat.
Bisa sebanyak ini.
Untungnya banyak kan?
Kenapa nggak dari dulu aja kita dagang begini ya?
Pemirsa, akhir-akhir ini telah ditemukan daging sapi yang dicampurkan oleh daging celeng di pasaran.
Untuk Anda para pecinta daging diharapkan lebih teliti dan hati-hati untuk memilih daging-daging dagangan.
Hah, lu lihat nih, gua bawa duit banyak.
Bang, abang kan baru rugi 50 juta.
Kok malahan bawa duit banyak begitu sih, Bang?
Hari ini dagangan gua habis, ludes semua.
Malahan sampai gue pesen tambahan.
Kalau rezeki itu nggak ke mana.
Yang penting kita selalu dekat sama Allah.
Uang sekolahnya Indah belum dibayar.
Ayo boleh minta dikit ya?
Yaudah, gini aja.
Ini lu pegang, lu atur deh semua ya.
Alhamdulillah. Makasih banyak ya, Bang.
Lu masak apa?
Makan ah, yuk.
Haji, duduk yuk.
Gak usah, ayo buru-buru.
Mau ngambil daging, ayo pesen di Bang Pai.
Ini uangnya, tolong dititipin ya buat Bang Pi.
Soalnya sate ikan jual dagingnya murah.
Ada Bu Haji, kebetulan banget.
Baru aja saya mau anterin pesanannya Bu Aji ke warteg.
Ya udah, kalau gitu dagingnya tolong dikasihin aja ke pegawai aye.
Ayo buru-buru. Tadi uangnya udah Ayo titipin tuh sama Soimah.
Ya udah, ayo duluan ya.
Mah, lu kalau mau masak daging,
Lu ambil tuh di kulkas, di rak yang paling bawah ya.
Ya udah, gue mau anterin pesanan Bu Haji.
Jadi 300.
Daging gue tinggal dikit.
Udahan, ah, udah cukup untuk hari ini.
Gue udah kelar nih kayaknya nih, tinggal dikit gue.
Gue balik ah.
Gue tinggal seperempat lagi, Bang.
Wah, cakep banget dong.
Keren. Balik ya.
Balik juga lo.
Gue juga balik, yuk.
Gue heran, kenapa daging jualan Bang Peis sama Bang Doni laku banget?
Pembeli kita pada lari ke Bang Doni dan Bang Pi.
Bisa gawat ini.
Orang jualannya lebih murah daripada kita.
Ini daging celeng sama daging sapinya udah gue pisahin nih, Bang.
Mau gue campurin sekarang atau gimana, Bang?
Udah biarin aja, biar gue aja yang nyampur ya.
Gue pengen ada.
Untung lebih dikit. Ya.
Bisa aja lu, Bang.
Ya udah bang, gue bantuin masukin ke dalam dagingnya bang. Ayo dong.
udah liat dulu ya
di sini han